Karena itu aku takut.
Mas Nino akan mengambil Rena.
Dan memisahkan aku dari Reina.
Yang abu-abu.
Yang kanan lagi.
Lebih jauh lagi.
Kenapa sih nggak mau beli baju yang banyak?
Kan bisa ganti-ganti nantinya.
Kan di rumah baju aku udah banyak.
Kalau gitu kita pergi beli mainan.
Kan mainan aku udah banyak.
Kan Om Baik sering beli aku mainan.
Iya, tapi kan Om Baik.
Mau beli mainannya.
Tapi Rena yang pilih sendiri.
Habis itu kita ke tempat permainan juga.
Rena, Om Baik ada ide.
Tiduran, tiduran, tiduran.
Dipenuhi dulu, dipenuhi dulu.
Tensinya naik lagi.
Masih bolehin pulang.
Gak ada yang serius lagi kan?
Kamu denger sama mama ya.
Mama tahu ini masalah yang sangat berat buat kamu.
Tapi kamu harus tetap positive thinking ya.
Kamu harus berpikiran positif bahwa.
Rena akan kembali ke kamu.
Mungkin hanya dibawa jalan-jalan sama Nino.
Mereka ada di mana?
Itu gemoy bajunya udah ganti.
Tapi di mall mana ya, Bu, ya?
gak usah mirna
Gak usah Mirna.
Nanti malah tambah nekat.
Kamu tenang dulu ya.
Tunggu sampai malam aja ya.
Kalau sampai Rena kenapa-napa gimana?
Nino itu bapaknya Rena.
Kita tunggu sampai malam makanya ya.
Kalau nggak dikembalikan.
Din, di sini ada mama juga.
Udah, Papa speakerphone ya.
Biar mama bisa denger juga.
Din, ada apa, Din?
Gini Pak, aku mau minta tolong sama Papa.
Rena tuh dibawa sama Nino pas lagi di sekolah.
Dia langsung bawa Rena gitu aja.
Dan sekarang aku lagi panik.
Karena aku gak tau Rena ada di mana.
Tolong cari Rena ya.
Tolong cari tahu Rena di mana.
Karena aku sekarang bener-bener bingung, Pa.
Kamu tenang aja, Papa cari ya.
Kamu tenang ya.
Papa mau bicara sama Al.
Ya. Jadi Nino tadi.
Ngambil Rena di sekolahnya.
Padahal ada mama.
Mungkin Nino masuk kelas itu.
Waktu pas mama Rena Andin.
Waktu ke kamar mandi.
Terus sekarang gimana, Al?
Papa jadi ikut terlibat.
Saya tenangin Andin dulu ya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak, kita mendingan langsung ke rumahnya Pak Chandra deh.
Ini Nino udah keterlaluan kayak begini.
Tenang dulu ya.
Tenangin diri dulu ya.
Ren, kamu tolong handle kerjaan saya semuanya ya.
Rena dibawa kabur sama Nino dari sekolah, Ren.
Saya akan handle semuanya kerjaan Bapak ya.
Dan untuk soal Panino.
Saya akan coba tanya ke Catherine ya, Pak.
Ya, semoga ada petunjuk yang membantu, Pak.
Makasih, Ren.
Mungkin sebaiknya saya langsung ketemu sama Catherine.
Ya sekalian mencairkan situasi juga.
Ya, dengan mengajak makan di luar.
Aku nih harus apa yo?
Randy nggak kasih kabar.
Aku nggak mau juga nih kalau sampai acara pernikahan ini ditunda.
Kalau sekali diundur, nantinya jadi mundur.
Bisa-bisa nggak jadi ini acara pernikahan.
Nauzubillah kalau nggak jadi. Mau ditaruh di mana ini mukaku?
Keluarga itu udah pada terlanjur tahu.
Malu kan aku.
Apa aku datengin aja ya Mbak Catherine ke kantornya?
Dan aku bicara sama dia baik-baik.
Pasti kalau Mbak Catherine lagi nggak sibuk, pasti dia akan terima aku.
Dia kan wanita terpelajar.
Masa sih gak mau nerima aku?
Ini sebentar lagi kan jam istirahat.
Pasti dia ada nih.
Yaudah, kalau gitu aku siap-siap aja deh.
Gue bawain makanan kesukaan lo.
Saya mau ketemu Elsa bisa?
Baik, bisa minta tunjukkan identitasnya?
Oh iya, sebentar, Pak.
Elsa masih mau nemuin gue.
Ngapain sih ke sini?
Udah ya, pulang ya.
Gue ke sini bawa makanan kesukaan lo, Sa.
Gue bawa buah-buahan juga.
Supaya lo bisa makan di dalam.
sebuah tempat yang baik
Udah ya, Rick, please.
Cuma di sini gue gak berharap lebih, Sa.
Gue di sini sebagai sahabat yang ingin.
Dan di sini gue khawatir sebagai sahabat.
Boleh kan sebagai sahabat?
Bukan gitu.
Maksudnya gue tuh gak mau.
Kalau sampai lo berantem sama Nino.
Gue gak mau lo jadi sasaran.
Sasaran marahnya Nino.
Gue gak mau.
Untuk hal itu.
Yang penting gue udah bawa makanan kesukaan lo.
Biar lo sehat.
Biar hasil lo juga bagus untuk Keisha.
Lo udah perhatiin gue sama Keisha.
Selimutnya Keisha.
Gue selalu bawa-bawa ini.
Karena gue ngerasa kayak gendong Keisha.
Kalau melihat atau dengerin cerita Keisha.
Gue juga kayak deket dengan Keisha.
Kita pulang aja ya, Om Baik.
Rena mau tidur.
Kalau Rena ngantuk.
Mending kita ke tempat lain aja.
Kita istirahat di hotel.
Kan di hotel ada kolam renang.
Beneran mau berenang?
Kita berenang.
Ya udah kalau gitu kita ke hotel aja sekarang.
Tapi jangan lupa telepon mama papa ya.
Aku juga mau video call mama, boleh nggak?
Aku mau kasih tahu hari ini aku seneng banget.
Aku masih ingin habiskan waktu dengan Rena.
Kalau nanti Andin dan Al tahu, ya pasti Rena langsung diambil.
Aku seneng banget hari ini.
Hari ini aku jalan-jalan sama Om Baik.
Udah izinin aku jalan-jalan sama Om Baik.
Rena sekarang di mana?
Aku di tempat main.
Habis itu aku mau berenang.
Kalau gitu papa jemput ya.
Jemput di sana.
gak usah ma

nunggu ya ya
aku mau berenang
aku mau berenang
ya jemput disana ya
gak usah ma
Om Baik aja yang antar pulang.
Habis aku berenang ya, Ma.
Kata Om Baik.
Dadah Mama, dadah Papa.
Kalian lihat sendiri kan?
Rena baik baik aja kok.
Kurang ajar kamu ya.
Kamu tahu nggak?
Ini sama aja kayak penculikan.
Balikin Rena sekarang.
Terus menurut kalian cara kalian juga nggak salah.
Selama ini kalian berusaha menjauhkan aku dari Rena.
Mau izin ketemu Rena aja susah.
Gak usah cari pembenaran, Nino.
Anda masih punya perjanjian sama saya.
Ada lagi nggak bahasan lain?
Yang diomongin perjanjian terus.
Kalian gak usah khawatir.
Gak usah berlebihan.
Ntar juga saya bawa Rena pulang.
Tapi sekarang kan Rena lagi happy.
Rena happy dulu hari ini.
Kalian fokus aja sama anak kalian yang satunya.
Kat, ini saya di parkiran kantor kamu.
Kita bisa ketemu.
Oke, saya tunggu ya.
Ngapain kamu tiba-tiba ke sini?
Aku lagi mumet.

Aku lagi gak mood, Mas.
Tapi Kat, semua ini tuh harus di-clearin.
Ya, tapi apalagi yang mau di-clearin?
Kan udah di clearin semua.
Tapi boleh saya nanya hal lain ke kamu?
Kamu tahu Pak Nino bawa Rena ke mana?
Enggak sih, aku nggak tahu.
Oh, jadi kamu ke sini.
Kayaknya kamu harus bisa bedain.
Mana urusan pribadi dan urusan kantor.
Nggak ket ket.
Bukan gitu maksud saya.
Sorry ya Mas, aku lagi buru-buru banget.
Itu banyak banget kerjaan di dalam.
Ya, aku tinggal ya. Kenapa sih sekarang semuanya
Katanya nggak boleh mencampur adukan urusan pribadi sama urusan kantor.
Tapi apa benar ya?
Ya tapi aneh juga sih.
Sampai sekarang gak ada kabar dari Pak Nino.
Gak ngabarin juga mau ke kantor atau enggak.
Siang, Mbak, itu ada Pak Randy mau ketemu.
Saya lagi banyak kerjaan banget nih, nggak bisa ketemu sama Pak Randy dulu.
Gak apa-apa, terus terang aja.
Memang lagi banyak kerjaan dan gak bisa ditinggal.
Waalaikumsalam, Bu Sarah.
Enggak ada.
Boleh kita bicara di dalam aja.
Pak Surya, Bu Sarah, silahkan masuk.
Apa yang sudah dilakukan sama Nino?
Jadi sebetulnya apa yang terjadi, Pak?
Dia ngasih tahu Nino bawa Rena dari sekolah tapi tanpa izin, Pak.
Padahal di sekolah itu ada Rosa, ada Andin.
Mereka semua nungguin Rena.
Pak, ini apa yang dilakukan Nino?
Ini salah, Pak.
Jadi ini sama aja seperti Nino seperti menculik Rena.
Dan dia gak ada ngomong apa apa sama Andin dan Al.
Bapak tahu Nino di mana, Pak?
Pak Surya udah coba telepon.

Saya sengaja nggak telepon, Pak.
saya langsung kesini saya gak mau nino menghindar
Tapi Nino sama sekali nggak ke sini sama Rena.
Gak ada kabar juga ke kita ya, Pak.
Ya, saya minta maaf sebelumnya, Pak.
Kamu di mana, Noh?
Kok nanyanya pakai emosi, Pak?
Ternyata kabar soal Rena sampai juga sama papa dan mama.
Apa kamu bawa Rena?
Nino, harusnya kamu tuh gak seperti ini, No.
Kamu buat banyak orang panik.
Kenapa, Pak? Al dan Andin sudah aku kabarin kok.
Bahkan Rena udah video call dengan mereka.
Jadi nggak perlu khawatir dong, Pak.
Iya, tapi kamu bilang setelah kamu bawa Rena kan?
Pak, aku cuma mau menghabiskan waktu dengan Rena.
Hari ini aja aku ajak Rena buat jalan-jalan.
Dan Rena mau kok, Pa.
Iya, kamu tetap salah.
Kamu dengar kata Papa?
Pa, aku nggak ada niatan buat mencelakakan.
Rena.
Aku juga gak ada niat buat nyulik.
Kalau aku punya niat buruk, aku bawa Rena, aku udah menghilang.
Biarin aja mereka panik.
No, yang kamu lakukan itu salah.
Mah, mama tahu sendiri kan?
Minta izin aja kayak mau ngurus surat tanah.
No, kamu sadar nggak, No?
Apa yang kamu lakukan itu membahayakan Andin dan juga kandungannya, no.
Sekarang tensinya tinggi, no.
Papa nggak perlu khawatir.
Andin sudah tahu, Al juga udah tahu.
Aku udah ngabarin mereka.
Jadi nggak perlu ada yang dikhawatirkan.
Rena sama aku baik baik aja kok.
No, bukan begini caranya, No.
Yang kamu lakukan itu gak bener, no.
Mau bagaimana, Pa?
Dan Rena baik baik aja.
Nanti setelah ini aku anterin dia pulang kok, Pa.
Paham anak kandung.
Pasti capek banget.
Terus dia juga gak bilang sama kamu dia lagi di mana, Pa?
Astagfirullahaladzim.
Pak Surya, Bu Sarah, saya minta maaf.
Saya minta maaf atas kelakuan Nino.
Mohon maaf ya untuk Pak Surya sama Bu Sarah ya.
Mas, kelakuan Nino ini udah keterlaluan.
Caranya salah, Pak.
Caranya nggak begini harusnya.
Pak.
nah orang orang ini bahkan mimpi kita bersfi sar pun orang orang
Aku tidak mudahnya percaya dengan Elsa.
Mungkin tidak ada kesalahpahaman.
Dan semua ini gak akan terjadi.
Semuanya akan baik-baik aja.
Kamu tidak akan panggil papa dengan om baik.
Tapi kamu akan panggil om baik dengan sebutan papa.
Tapi semua sudah terjadi.

Masuk ya ke sel ya. Ya, nggak apa-apa, Sa.
Makasih ya. Udah dibawain sandwich sama buahnya. Ya, Sa. Gue kan tahu.
Kesukaan lo. Makanya gue.
Bawain itu. Rick, mulai sekarang.
kerejaan kita dah hidup
Apa lagi ya. Gak usah.
Tapi kan sebagai sahabat, Sa.
Iya, gue ngerti, Rick.
Lo juga ngerti maksud dan perasaan gue.
Gue akan tetap menjadi orang yang selalu ada buat lo, Sa.
Dan gue gak tahu kenapa.
Gue selalu pengen ada di samping lo.